Aturan syarat keanggotaan BPJS untuk transaksi jual beli tanah dan bangunan.
Tertuang dalam surat Dirjen Penetapan Hak dan Pendaftaran Tanah.
Kementerian ATR BPN yang menyebutkan.
Kartu peserta BPJS Kesehatan menjadi syarat jual beli tanah.
Aturan ini efektif diberlakukan pada 1 Maret 2021.
Praktisi kenotariatan dan pejabat pembuat akta tanah PPAT, Andi Prayitno menilai.
Aturan ini tergesa-gesa dan kurang sosialisasi.
Meski merasa tidak terbebani dengan syarat tambahan ini, Andi mengungkapkan.
Aturan tersebut akan banyak menunda proses jual beli.
Alasannya, belum semua warga sudah menjadi peserta BPJS.
Sehingga proses jual beli masih harus menyesuaikan dengan kewajiban pemohon.
Yakni menjadi peserta BPJS.
Dia menyarankan program ini ditunda.
Dan bagi PPAT sebetulnya nggak ada kesulitan, Pak.
Ya, tidak ada kesulitan.
Kalau bicara masalah volume.
Pekerjaan itu terhambat.
Beda ya Pak, kalau hambatan itu kan konotasinya kayaknya jelek ya.
Mengenai peraturan ini sebaiknya dikaji ulang yang pertama.
Yang kedua, sebelum direalisasikan harus disosialisasikan.
Karena masyarakat kecil ini tidak paham.
Kalau menengah ke atas, Pak, mungkin tidak ada masalah.
Tidak ada keberatan.
Menurut Andi, tidak semua warga kuat membayar iuran BPJS.
Dari pengalamannya sebagai PPAT.
Tidak semua orang yang membeli rumah adalah warga mampu.
Yang mencontohkan masyarakat pembeli rumah sangat sederhana atau perumahan rakyat.
Cicilan rumah jangka panjang membuat mereka cukup berat harus membayar iuran BPJS.
BPJS.
Di Surabaya sendiri.
Aturan baru ini diklaim tidak akan menyulitkan masyarakat.
Karena per 1 April 2021 kemarin,
Sudah memiliki jaminan kesehatan nasional.
Ada segmen yang pekerja penerima upah, penyelenggara negara, atau pekerja penerima upah yang dari badan usaha.
Kemudian penduduk yang didaftarkan oleh pemerintah daerah Kota Surabaya untuk menjadi peserta.

Juga ada yang dari peserta mandiri yang berbayar sendiri.
Menurut Betsy, aturan wajib menjadi peserta BPJS sebenarnya bukan hal baru.
Undang-Undang Nomor 40 Tahun 2024 tentang Sistem Jaminan Sosial Nasional menyebut adanya kewajiban masyarakat sebagai peserta.
Presiden Joko Widodo kemudian menerbitkan instruksi Presiden Impres nomor 1 tahun 2022 tentang optimalisasi pelaksanaan program Jaminan Kesehatan Nasional.
Salah satunya mensyaratkan keanggotaan BPJS bagi masyarakat yang akan melakukan transaksi jual beli tanah dan rumah.

ustaz farid andreas wijaksono surabaya jawa tengah